Banget, Boy. Bukan hanya lu harus nyiapin fisik lu, tapi harus mental lu juga lu harus siapin, Boy.
Terus sampai kapan kamu mau balapan motor?
Insya Allah sampai aku masih mampu sih, Tante.
Soalnya aku lagi enak banget ngejalanin hobi aku yang sekarang.
Tante sekali-sekali diajakin balapan motor dong.
Mama bener aja sih.
Mama cuma bercanda lagi gitu aja kaget.
Kaget lah, bayangin aja udah lucu mama balapan motor.
Oh, bukannya takut ya mamanya, malah bayanginnya lucu.
Kayak takut, mah. Oke.
Kayaknya gue gak usah banyak ngomong deh.
Gue takut juga ada salah paham.
Udah dong, Ma.
Ini.
Clara udah bisa pulang.
Oh ya udah, alhamdulillah.
Boy, Mama bisa ngobrol sebentar aja sama Clara.
iya sih tante

Tapi alhamdulillah sekarang udah lumayan kok.
Syukur deh kalau gitu.
Kalau kamu butuh apa-apa.
Kamu jangan sungkan-sungkan.
Minta tolong aja sama anaknya tante ya.
Bilang aja ya sayang.
Iya, Tante.
Makasih ya, Tante.
Ya udah kalau gitu cepet sembuh ya, Clara.

Benar kata suster tadi.
Kamu tuh jangan sampai lupa makan.
Karena kan yang ngerasa sakit itu tuh kamu.
Bukan orang lain.
Eh, Clara, Clara.
Biar aku aja yang bayar.
Sekalian kan aku harus balik lagi ke rumah sakit.
Kamu gak mau mampir dulu?
Gak usah, Clara.
Mendingan kamu istirahat aja.
Oh, ya udah deh.
Yaudah aku turun duluan ya, Boy.
Kamu hati-hati di jalan.
Saya mohon dihampura sedalam-dalamnya ini mah.
saya mohon dihampura sedalam dalami ini mah
Itu motor tidak biasa-biasanya ngambek teh.
Atau gimana atau begini adanya.
Ini saya bawain makan siang.
Teh Anis tuh paling giung teh.
Suka tahu aja nggak pernah meleset.
Masa saya makan sendirian, ah tidak enak.
Kan saya udah makan tadi, Akang.
Ih, ulah gitu atuh.
Bu, saya belum makan.
Kamu belum makan ya?
Iya, saya tahu kok.
Ibu itu beliin makannya buat Abah aja ya kan?
Danger si Nadia teh suka bercanda.
Ya sudahlah, berhubung saya ke sini.
Niatnya mau makan bareng tadi.
Jadi malu saya ini teh.
Jangan diliatin atuh teh ah.
Soal anak teteh.
Kliennya udah dateng.
Makan aja lanjut.
Oh ya sudah tuh, salam buat aliennya teh.
Eta. Sebentar ya.
Ditampi ya teh.
Kiung pisan.
Saha nama anaknya?
tunggu sebentar ya
nanti kita berbincang
Biasanya kan salah mulu lu.
Namanya sama teman gue support yang baik.
Apa yang pernah Babe ajarin ke lu juga tuh.
Belum tentu bisa menang.
Ngelawan si Rey Moraga.
Jadi kalau menurut Babe sih.
Lo mesti latih diri lo setiap hari.
Lu bisa datang ke dojo sekarang juga gak?
Ya bisa sih, Bang.
Tadi kan orang sesi berlatih.
Sekarang giliran lo yang berlatih. Oh.
Kalau gitu saya ke sana sekarang nih, Bang.
Dan ada juga yang mau gue omongin sama lo.
Bang Chandra ngajak kita latihan lagi di dojo.
Lo harus mempersiapkan diri lo.
Untuk melawan tuh cucu Tristan.
Oke, yuk berangkat yuk.
Kalau gitu gue ikut.
Lo bertiga jalan.
Semangat, semangat.
wah keren be

lo kayak diutsi
Hati-hati.
Be.
Nah, gak masalah.
Gue punya sesuatu buat lo.
Anak-anak Black Cobra udah pasang pertandingan.
Kok mereka udah jadiin poster ya?